Terima kasih Anda masih bersama kami.
Puluhan siswa sebuah sekolah dasar di Surabaya.
Belajar mengasah diri dengan menggelar pesta wirausaha.
Para siswa berdagang makan dan minuman serta mainan.
Layaknya bazar murah di halaman sekolah.
Pesta wirausaha ini sengaja digelar.
Untuk menumbuhkan jiwa wirausaha sejak dini.
Puluhan siswa sekolah dasar di kawasan Baratajaya, Surabaya ini.
Antusias menggelar pesta wirausaha.
Dengan berjualan makanan minuman hingga alat tulis.
Sebagai mengisi tema memperingati Hari Pahlawan.
Mereka juga belajar berperan sebagai pahlawan ekonomi.
Seperti pengusaha kecil.
Dalam pesta entrepreneur ini, para siswa diajarkan.
Bagaimana menjajakan dagangannya?
Agar laku laris dibeli oleh pengunjung kakak kelasnya.
Kamu yang jual ya? Ya.
Uangnya nanti buat apa?
Diharapkan dengan latihan sejak dini.
Membuat siswa lebih percaya diri tampil di muka umum.
Siswa juga belajar hitung dagang.
Serta mengenal mental pengusaha.
Pesta entrepreneur ini akan digelar selama satu pekan.
Oleh peserta berbeda untuk mengenalkan cara berdagang yang baik dan.
Benar. Triburoto Purnawanto, Surabaya.